Kita ke informasi terkait invasi Rusia ke Ukraina.
Sejak Rusia menyerang Ukraina, lebih dari 3.600.000 orang warga negara Ukraina.
Yang mengungsi ke berbagai negara, terutama di negara yang berbatasan langsung dengan Ukraina.
Di Moldova, beberapa pengungsi Ukraina tampak berusaha kembali ke negaranya.
Informasi ini sekaligus menutup redaksi pagi.